Raksasa teknologi Indonesia PT Goto Gojek Tokopedia Tbk kini memiliki nakoda baru.
Emiten yang berkapitalisasi hampir 150 triliun rupiah ini menunjuk Patrick Walujo jadi CEO GoTo.
Patrick Walujo yang sebelumnya menjabat sebagai komisaris Goto dipilih untuk memimpin dan menjadi CEO Goto.
Menggantikan Andre Sulistyo.
Persetujuan atas perombakan ini akan diputuskan pada rapat umum pemegang saham tahunan.
Dan rapat umum pemegang saham luar biasa yang akan digelar 30 Juni 2000.
Patrick akan ditemani oleh Thomas Christian Hasted yang juga ditunjuk menjadi Wakil Direktur Utama Goto.
Tantangan ke depan bagi Patrick Walujo adalah bagaimana membawa GoTo untuk mencapai profitabilitas perseroan.
Sebelum bergabung dengan Goto,
Patrick juga pernah menjadi Direktur Eksekutif North Star Group dari 2008 hingga 2000.
Northstar Group merupakan salah satu investor awal Gojek.